Jelang arus mudik Lebaran 2018, kondisi jalur selatan di Kabupaten Bandung dari exit tol Cileunyi sampai Cagak Nagreg sudah siap digunakan untuk arus mudik Lebaran nanti.
Reporter kami Zayul Haq menelusuri jalur ini dan melaporkannya untuk Anda.
Untuk mengetahui persiapan jalur mudik, tepatnya di jalur selatan, saya akan mengajak Anda menyusuri jalur selatan mulai dari exit tol Cileunyi, Rancaekek sampai dengan Cagak Nagreg. Ikuti saya. Selepas pintu tol Cileunyi, Anda akan menjumpai perputaran arus yang datang dari Jatinangor dan Rancaekek menuju Bandung via non-tol. Kondisi ini perlu diwaspadai karena sering kali menimbulkan kemacetan. Setelah itu, Anda akan menemukan banyak toko dan kios oleh-oleh yang berjejer rapi.
Dengan rumah makan, tempat ibadah, kamar kecil, stasiun pengisian bahan bakar umum, bengkel, serta ATM.
Memasuki Jalan Nasional 3 arah Jawa Tengah, tepatnya di Rancaekek, terdapat pengerjaan pelebaran drainase sepanjang 1 km.
Mengingat jalur ini kerap kali banjir saat hujan deras turun dan mengakibatkan kemacetan panjang.
Ditargetkan proyek rampung sebelum arus mudik.
Selain di Rancaekek, pintu perlintasan kereta api di jalur selatan, tepatnya di wilayah Nagreg, juga merupakan lokasi yang rawan menimbulkan kemacetan.
Kendati demikian, secara umum,
Fasilitas jalan menuju Cagak Nagreg cukup bagus dan siap digunakan untuk arus mudik Lebaran 2018.
Presentasinya udah berapa persen, Pak?
Kurang lebih 80%. Nanti juga sepanjang jalur selatan itu khususnya depan KHTEX sama Fonek dan Kualram itu ada galian tanah.
Insya Allah mungkin sebelum tanggal 5 Juni itu sudah clear dan tertutup dan sudah bisa dilintasi.
Mudah-mudahan tidak mengganggu arus lalu lintas yang melintas.
Pengendara dihimbau untuk berhati-hati saat memasuki turunan Nagreg.
Selain curam, juga rawan longsor.
Memasuki turunan Nagreg, Anda harus mengurangi kecepatan dan memastikan rem di kendaraan Anda berfungsi dengan baik.
Karena selain jalannya yang curam, juga banyak terdapat tikungan.
Setelah menempuh jarak kurang lebih 25 km dari Cileunyi, sampailah di Cagak Nagreg.
Di titik ini terdapat jalur yang menuju Tasikmalaya maupun Jawa Tengah via Limbangan.
Dan jalur menuju Kota Garut yang juga bisa menjadi jalur alternatif menuju Tasikmalaya dan Jawa Tengah jika jalan nasional yang melewati Limbangan dan Malangbong mengalami kemacetan.
Zai Ul Haq, Kabupaten Bandung.